Ribuan warga Blitar Minggu malam dibuat kagum oleh pawai kesenian.
Yang digelar oleh pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Dalam karnaval itu ratusan peserta menampilkan busana kerajaan lengkap dengan kendaraannya.
Karnaval ini sekaligus sebagai ajang promosi untuk menarik wisatawan.
Inilah gemerlap pawai budaya bertajuk Jatim Night Spectacarnival di Kecamatan Kanigoro, Kabupaten Blitar.
Sekitar 29 peserta dari seluruh kabupaten kota di Jawa Timur berlomba menampilkan kreasi.
Dengan berjalan sepanjang 2 km menuju garis finish di halaman kantor Pemkab Blitar.
Kabupaten Nganjuk ini misalnya, menampilkan kreasi sejarah kerajaan masa lampau.
Dengan balutan kostum cosplay, raja, permaisuri, serta punggawa kerajaan Medang Kamulan.
Butuh 1,5 bulan bagi tim ini membuat kostum gemerlap.
Yang juga tak kalah bagusnya dengan cosplay luar negeri.
Jawa Timur dulunya adalah kerajaan Medang Kamulan. Jadi ini kerajaan sebelum Jawa Timur lahir.
Menceritakan tentang kejayaan masa itu yang dipimpin oleh Raja Mpu Sendok.
Peserta dari Lumajang juga tak kalah menarik dengan menampilkan kreasi tarian kerajaan masa lampau.
Berbalut koreografi kontemporer serta tata cahaya dan gerak para penarinya.
Kreasinya mampu menghipnotis ribuan pengunjung dari berbagai daerah di Jawa Timur.
Kegiatan ini sendiri sudah digelar pemerintah provinsi di tiga wilayah secara bergilir.
Untuk menarik wisatawan domestik maupun mancanegara.
Beri kesempatan daerah untuk menampilkan potensi kesenian lokalnya.
Atau potensi kesenian kekuatan apa yang ada di kabupaten kota masing-masing.
Bagi peserta lomba terbaik akan mendapat uang tunai senilai puluhan juta rupiah.
Sedangkan untuk peserta lainnya juga mendapat penghargaan dan pembinaan dari Gubernur Jawa Timur.